Suatu hari bukan cuma Ivan, tapi Bocin, bahkan Alek, Babe juga ngarepin nih dia bisa gabung lagi sama kita. Amin.
Boy sama Haikal mana? Mereka gak ke sini?
Oh, Boy, Haikal, Chandra, mereka lagi latihan di Dojo Macan Putih.
Mereka lagi mempersiapkan diri untuk tarung melawan Ray Moraga.
Hidup sama orang yang sudah tidak hidup, Neng. Kebayang tidak sama kamu, Neng?
Ini hari Neng mau ke mana lagi? Neng?
Mau ngerjain tugas sekolah.
Ya udah atuh Abah temenin ya, sprint ya. Nanti Abah ganti sepatu dulu.
Ngeprint Abah. Udah, Abah nggak usah untar-antar Neng lagi mulai sekarang. Neng mau belajar mandiri aja sekarang mah. Abah nggak usah untar-antar Neng lagi. Lagian kan nanti juga Abah nikah, Neng tinggal sendiri kan? Ih, Neng teh ulah ngomong kayak gitu atuh, Neng. Di dalam suatu pertarungan.
Lo gak bisa banyak berpikir. Semua yang paling penting.
Itu refleks. Perbedaannya cuma sekian detik. Lu kalah cepet, lu jatuh, lalu tumbang. Coba lu sekarang serang gua. Itu lu kalah. Dol, Dodol. Apa? Kenapa, Pak? Sini sebentar, saya mau ngomong sama kamu. Mau nebeng? Bukan mau nebeng, saya bawa motor. Ih, kadieu susah pisan nyumput ke mana? Ih. Ngapain sih ngumpet-ngumpet, ada siapa sih? Ngumpet, nyumput gerak, sekedeng. Saya mau bicara sama kamu, Dol. Ih. Oh iya, bicara apa, Pak? Bisa nggak kamu tidak bilang sama si Neng kalau ketemu sama si Abah?
Lagi jalan-jalan sama perempuan. Jadi Abah minta saya bohongin oroknya Abah. Abah minta saya bohongin Neng. Hah? Saya nggak like, Bah, ngebohongin Neng. Abah like bohongin Neng? Eh, Abah mah tidak kelek, bukan kelek, Abah mah. Abah cuman bilang sama kamu tidak perlu ngomong sama si Neng, ketemu sama Abah. Nggak perlu bohong kan? Ya, tidak tahu aja, ya. Duh, kasih tau Mondi jangan ya. Duh, kalau mamanya dipacarin sama abahnya.
Masih sama anak Black Cobra? Udah, nggak usah bengong kayak begitu. Hah? Mudah-mudahan suatu hari bukan cuma Ivan.
Tapi bocin. Bahkan Alek, Babe juga ngarepin nih dia bisa gabung lagi sama kita. Amin. Boy sama
Haikal mana? Mereka nggak ke sini? Oh, Boy, Haikal, Chandra, mereka lagi.
Karena gini, kalau sampai mereka kalah lawan Black Cobra, Black Cobra bakal ngerasa.
Atas angin. Dan mereka bakal ngelakuin seenak-enak mereka. Buat kerusuhan. Sorry bentar ya, angkat telepon dulu. Halo, Rai. Halo Yang, kamu lagi di mana? Ini aku lagi di warung Babe nih sama anak-anak. Tapi
Bentar lagi kita mau jalan sih ke dojonya Boy. Mereka lagi latihan. Ada Boy, Haikal.
Sama Chandra untuk lawan Black Cobra nanti di pertandingan.
Dalam waktu dekat sih, Yang. Makanya kita semua mau kasih support ke sana. Kalau gitu aku juga ikut.